Ya, pesawat latih jenis Cessna 172 jatuh di Demak, Jawa Tengah Senin siang.
Sebelum jatuh, pesawat yang terbang dari Bandara Ahmad Yani Semarang ini.
Sempat berputar-putar, akhirnya mendarat di tambak.
Peristiwa jatuhnya pesawat latih jenis Cessna 172 di area tambak di Dukuh Tambak Goyo,
Desa Wedung, Kecamatan Wedung Demak, Jawa Tengah, menyedot perhatian warga sekitar.
Menurut sejumlah warga yang berada di lokasi kejadian,
Sesaat setelah pesawat dengan tulisan dan logo Nusa International Flying School Jakarta tersebut jatuh,
Satu dari dua penumpang pesawat tersebut pingsan.
Pesawat yang seperti ini nganggar-nganggar dilintasi sering. Kalau dilintasi jelas sering. Tahu nggak Pak ini Pak jenis pesawat apa nih Pak?
Sang pilot pesawat, Joshua, mengaku sempat mengecek kondisi mesin pesawat.
Sebelum terbang mengitari wilayah Demak bersama co-pilot Bobby Sinatria.
Namun setelah 10 menit meninggalkan Bandara Ahmad Yani Semarang di ketinggian 1000 kaki,
Mesin pesawat mendadak mati.
Pesawat pun oleng dan untuk menghindari jatuhnya korban jiwa,
Siswa sekolah di Nusa International Flying School.
Jakarta ini mengarahkan pesawat ke area tambak di Dukuh Kojo.
Terus ini kan udah mati.
Saya mengambil keputusan untuk menjauhi pemukiman.
Ada perumahan warga.
Tambak itu kan jauh dari perumahan warga.
Dan langsung berhenti juga pasti.
Istilahnya peluang keselamatan lebih besar.
Saya milih di situ.
Akibat peristiwa tersebut,
Joshua mengalami luka lecet di bagian kaki dan memar di bagian wajah.
Sedangkan co-pilot yang sempat pingsan dan dilarikan ke Puskesmas Wedung.
Kini sudah siuman dan mengalami luka lecet di bagian wajah dan lengan.
Indra Winardi, Demak.